Wakil Gubernur NTB Siti Romi Jalila mengatakan NTB siap menyambut perhelatan MotoGP 2022 seri kedua.
Kesiapan mulai infrastruktur, transportasi hingga rekayasa lalu lintas sudah disiapkan.
Agar gelaran MotoGP berjalan kondusif dan lancar.
Gelaran MotoGP 2022 seri kedua di sirkuit internasional Mandalika tinggal menghitung hari.
Sejumlah persiapan mulai dari infrastruktur hingga pengamanan.
Serta transportasi bagi penonton pun telah disiapkan.
Aparat gabungan TNI, Polri, Dinas Perhubungan pun sudah menyiapkan rekayasa lalu lintas dan penyekatan.
Di antaranya di Monumen Kota Mataram, di Bundaran Bandar Udara Internasional Lombok Zainuddin Abdul Majid, dan Simpang Singgung.
Ya, alhamdulillah secara umum kita siap ya untuk MotoGP 18 sampai 20 Maret beberapa hari ke depan.
Kesiapan lainnya semuanya sudah hampir rampung semuanya. Jalan ya, termasuk transportasi.